Turnamen ketangkasan mengemudikan pesawat terbang digelar di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab, Sabtu lalu.
Iya, para peserta harus melalui sejumlah rintangan dengan catatan waktu tercepat.
Red Bull Air Race adalah lomba ketangkasan mengemudikan pesawat udara yang sangat bergengsi di dunia.
Ajang ini dapat diandaikan sebagai balapan Formula 1 versi pesawat udara.
Pesawat yang digunakan adalah pesawat khusus dengan satu awak.
Nah, para peserta harus melalui sejumlah rintangan berupa tiang-tiang yang harus dilewati.
Dalam turnamen kali ini, atlet asal Perancis Nikolai Ivanov meraih kemenangan dengan catatan waktu tercepat 58,550 detik.
Iya. Saya tidak pernah bosan melihat akrobatik yang dilakukan oleh di Red Bull Air Race ini.
Mereka memang jagoan dalam berakrobat seperti ini.
Kalau kita lihat ya, lewat tiang-tiang seperti itu.
Saya juga nggak mau kalah. Saya juga jago loh akrobat.
Bukan main Prabu bisa aja.
Udah, ayo silakan Dan tuntas sudah CNN Indonesia News Report siang ini.
Ya, Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision.
Jangan lupa untuk menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report besok siang.